Hingga kini sekitar 150 warga Kampung Cipiit, Sukabumi masih terisolasi.
Akibat terputusnya jembatan penghubung desa.
Beberapa warga dan juga anak sekolah nekat menyeberang sungai untuk beraktivitas.
Dan belum ada kejelasan kapan jembatan tersebut akan diperbaiki.
Setelah jembatan di Kampung Cipiit di Sukabumi terputus,
Sejumlah anak sekolah dan warga harus bertaruh nyawa saat melintasi derasnya Sungai Cimenga.
Siswa sekolah dasar Tanggeng nekat menyeberang sungai.
Demi menempuh ujian tengah semester di sekolah mereka.
Pihak sekolah mengaku merasa prihatin atas kondisi siswa yang tinggal di Kampung Cipiit tersebut.
Para siswa pun berharap segera dilakukan perbaikan jembatan.
Agar tak lagi ketakutan saat pulang sekolah ataupun ketika hujan deras turun.
Kalau misalkan dalam kondisi jembatan putus ini jadi berapa lama?
Hingga kini tak ada kejelasan kapan pembangunan jembatan yang terputus hampir seminggu itu akan dilakukan.
Nah, makanya kami sampai saat ini tetap berupaya untuk intinya adalah anak sekolah.
Anak sekolah yang memang masih pada kecil untuk menyeberang.
Nah, sehingga kami sudah punya rencana untuk di situ ada tim desa.
Sementara itu, pemerintah Kabupaten Sukabumi menyatakan.
Masih menunggu kebijakan dari pemerintah pusat untuk memberi bantuan.
Ahmad Fikri, Sukabumi.